Kenapa hati aku bergetar ketika melihat anak ini?
Padahal kan aku baru bertemu sama dia.
Tapi kenapa rasanya udah dekat sekali?
Ini pasti mamanya Intan.
Tapi aku kenapa deg-degan ya?
Tapi deg-degan deg-degan senang.
Aku ngerasa bahagia banget.
Tiara, kok kamu gak makan?
Tiara sayang, dimakan dong makanannya.
Tiara, kamu dengerin Papa.
Papa gak seneng kalau ngeliat kamu kayak gini.
Tiara, kamu kenapa?
Kamu diganggu lagi sama anak miskin itu? Iya.
Sayang. Tiara mau ke mana, Tiara?
Ardi, duduk aja.
Kamu makan aja, biar aja dia tenang dulu ya.
Ya, makan ya.
Ma, aku udah kenyang, Ma.
Dikit lagi, habisin ini ya.
Perut aku udah gak muat.
Mau sembuh nggak?
Mama ambilin minum dulu ya.
Ku ingin.
Sakit ya palanya?
Kepala aku gak sakit.
Dirimu kasih.
Kamu yang sabar ya.
Bentar lagi juga bakal sembuh.
Bukan.
Bu. Tiara yang nyuruh, Bu.
Saya sendiri yang mau ambil kop yang nyangkut di pohon.
Semua sampah-sampah ini cocoknya ditaruh di tempat sampah.
dan kutipnya di jari

Intan, kamu mau ngapain ke sini?
Tiara, kenapa sih kamu benci banget sama aku?
Padahal aku pengen banget loh jadi teman kamu.
Tadi aku cuma mimpi.
Sebenarnya aku lakuin itu biar bisa main sama.
Tiara. Kan aku.
Pengen banget jadi temannya Tiara, Bu.
Sayang, kamu kok udah siap-siap sih?
Pagi banget mau sekolah.
Aku udah jahat, Tante, sama orang.
Aku jahat, Tante.
Kamu sudah melakukan hal yang benar, Nak.
Sekarang kamu minta maaf sama Intan.
Kamu pergi ke sana. Iya Tante, makasih ya Tante.
Sebelumnya aku nggak pernah.
Menyangka hal ini.
Akan terjadi. Tiara mau.
Baikan sama Intan.
Nasib sudah mempertemukan mereka. Tapi mereka sama-sama nggak tahu kalau mereka itu ibu dan
Ku ingin kepastian, sungguh adanya aku. Kenapa ya? Kenapa hati aku bergetar ketika melihat anak ini?
Padahal kan aku baru bertemu sama dia. Tapi kenapa rasanya udah dekat sekali? Ini pasti mamanya.
Intan, tapi aku kenapa deg-degan ya?
Tapi deg-degan deg-degan senang. Aku ngerasa bahagia banget.
Kau goreskan keraguan. Oh, namun ku menyayangimu. Tante, Intannya ada?
Intan? Gak ada nama Intan di sini. Kayaknya kamu salah rumah deh.
Ini bukan rumahnya Intan ya, Tante?
Maaf ya Tante, kayaknya aku salah rumah.
Ya udah Tante, aku permisi dulu ya, Tante.
Intan, mamamu bicara sama siapa di luar?
Gak tahu, Eyang. Coba aku lihat dulu.
Nggak tahu tuh, tapi dia nyari ini.